Ya, Rian, ini adalah momentum yang ditunggu-tunggu ya.
Nah, ini kesiapan penyelenggaraan debat Capres-Cawapres perdana sudah hampir tuntas.
Dan untuk memastikan kesiapan, KPU akan menggelar gladi bersih sebelum pelaksanaan debat.
Gladi bersih rencananya akan dilakukan Kamis 17 Januari jam 9 pagi.
Gladi akan melibatkan KPU bersama tim TKN 01 dan BPN 02, pihak Hotel Bidakara, TNI Polri dan Paspampres.
Komisioner KPU Wahyu Setiawan menyampaikan dengan kapasitas ruangan debat yang terbatas pihaknya hanya mampu menyebar 500 undangan.
Masing-masing paslon mendapat 100 undangan dan 300 lainnya diperuntukkan kepada undangan KPU, termasuk untuk mantan presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Untuk mendukung paslon yang tidak bisa masuk akan disiapkan dua tempat di Bidakara untuk nonton bareng di luar arena debat.
Semua? Belum, Pak. Persiapan debat pertama hampir 100%. Kita
Insya Allah besok pagi untuk menggenapi.
100%, sekitar jam 9 akan melakukan gladi resik di Hotel Bidakara dengan melibatkan semua pihak.
Baik pihak hotel, media penyelenggara, TNI Polri dan Paspampres, juga KPU dan tim kampanye nasional 01 Badan Pemenangan Nasional.
Jelang debat pertama Pilpres 2019, sejumlah vendor terlihat masih sibuk menyiapkan tata panggung dan dekorasi di ruang pertemuan Birawa Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Rapat persiapan pengamanan juga digelar untuk mensosialisasikan prosedur pengamanan debat pada hari ini.
Ribuan personil gabungan akan diturunkan dan sejauh ini belum ada rencana rekayasa lalu lintas selama debat berlangsung.
Dan hari ini kita memfikskan lagi.
Semua unsur yang terkait dalam pengamanan untuk melakukan rapat koordinasi.
Untuk menyamakan persepsi terkait masalah pola pengamanan yang akan kita lakukan pada saat nanti debat yang akan dilaksanakan besok malam.
Personil yang kita libatkan itu dari unsur TNI, unsur Polri, kemudian instansi terkait dari pemerintah daerah juga kita libatkan.
Termasuk juga beberapa unsur keamanan yang ada di seputaran Bidakara.
Jumlah yang kita libatkan bisa mencapai sampai 2.000 personil yang kita libatkan.
Ini memang protap yang harus kita lakukan untuk mengantisipasi agar kegiatan acara ini berjalan dengan lancar.